Memasuki hari terakhir Java Jazz Festival 2018.
Deretan musisi kenamaan dunia kembali hadir.
Menyapa ratusan pengunjung di JIExpo Kemayoran pada Minggu malam nanti.
Hari ketiga ini akan dimeriahkan oleh penampilan dari Love Go Go Dolls dan juga Jen Aiko.
Deretan musisi dari beragam genre musik kembali hadir.
Di perhelatan Java Jazz Festival 2018 yang kini memasuki hari ketiga.
Selain itu, pada hari terakhir ini juga ada puluhan artis dalam negeri.
Yang akan menyuguhkan penampilan terbaiknya.
Namun yang menjadi perhatian khusus adalah kembalinya sesi special show.
Yang sempat absen pada tahun lalu.
Yang akan tampil di panggung special show.
Goo Goo Dolls merupakan band rock Amerika yang berdiri sejak 19.
Selain sejumlah lagu hitsnya, band yang populer berkat lagu Iris ini.
Akan membawakan single terbarunya, So Alive.
Sementara Lauv dijadwalkan bakal tampil membawakan single hits andalannya.
Passing through, smoking weed out the container. Selain penampilan
JJF 2018 juga bakal menampilkan aksi dari musisi internasional lain.
Kita langsung ke Java Jazz Festival bersama dengan produser lapangan CNN Indonesia.
Nadia Laras.
Di sana Nadia.
Nih, closingannya Java Jazz.
Seperti apa keramaian di sana?
Dan siapa-siapa saja sih Nadia nanti akan tampil untuk closingan Java Jazz hari ini?
Ya, betul sekali.
Hari ini adalah hari penutupan.
Yaitu hari ketiga pelaksanaan Jakarta International Java Jazz Festival 2018.
Dan pada hari ini.
Atau pada saat ini.
Sudah berkumpul penonton yang akan menyaksikan.
Closing dari penyelenggaraan acara jazz terbesar di Indonesia.
Dan baru saja tadi pada pukul 4.30 sore tadi.
Saya menyaksikan penampilan yang memukau dari band The Diplomats.
Yang membuka hari ketiga Java Jazz Festival pada hari ini.
The Diplomat sendiri adalah band yang beranggotakan para diplomat.
Atau para dubes dan juga para atase.
Yang dibimbing langsung oleh Ibu Menlu Republik Indonesia.
Yakni Retno Sumadi.
Tadi juga Retno Sumadi sempat hadir mendampingi The Diplomats Band.
Yang hadir membawakan beberapa lagu yang ngehits begitu ya.
Dan tadi juga Bu Retno sempat.
Reto Sumadi sempat menyanyikan sebait lirik lagu dari Rafika Duri.
Yang berjudul Kau Semakin Mempesona.
Yang diakuinya merupakan lagu favoritnya.
Dan tadi juga kami sempat berbincang-bincang bahwasannya.
Kemarin penampilan Elek Yo Band begitu dipuji oleh Joko Widodo.
Dan mereka akan terus berlatih dan mungkin kita bisa menyaksikan penampilan LAO Band.
Dan juga di The Diplomats di lain kesempatan.
Dan bisa saya sampaikan pada hari ini.
Hari ketiga penutupan Java Jazz Festival akan ditutup oleh.
Tiga penampilan dari musisi non jazz.
Yakni Malik and the Essential dan juga rapper Iwa K.
Dan yang paling menarik.
Yani Daniel Caesar yang tiketnya terjual habis ludes des des des.
Dan hari ini ada dua penampilan spesial dari Goo Goo Dolls dan juga Lauv.
Yang akan menutup gelaran Java Jazz Festival 2000.
Baik, Nadia, jam berapa nanti Gogo Dolls dan juga Love akan tampil di Java Jazz?
Dan pukul berapa kira-kira nanti masa ya atau para penonton Java Jazz akan mulai ramai?
Karena kan ini masih agak-agak sepi kalau di belakang Anda.
Tapi pasti akan semakin ramai kan semakin malam.
Pukul berapa kira-kira nanti mulai ramai nih masyarakat yang akan ke Java Jazz?
Betul, dan memang di belakang saya terlihat tampak sepi.
Namun di sebelah sana sedang berlangsung pertunjukan lain.
Dan para penonton sudah mulai hadir, gerbang dibuka pada pukul 4 tadi.
Dan sekarang sudah mulai berkerumun, berkumpul, mendatangi stage.
Ada 11 stage di sini yang sedang perform begitu.
Dan Google Dolls sendiri diperkirakan akan direncanakan akan tampil pada pukul 11 malam nanti.
Menutup kemeriahan Java Jazz Festival 2018.
Dan memang untuk menonton Love dan juga Goo Goo Dolls.
Penonton diharuskan membeli tiket tambahan begitu.
Dan tampaknya suasana akan semakin ramai mengingat ini adalah hari terakhir.
Saya sempat berbincang-bincang juga dengan penonton di sini.
Dan mereka juga sangat antusias menanti penampilan dari band rock Goo Goo Dolls.
Oke, baik, kita akan tunggu nanti seperti apa hari terakhir Java Jazz ya.
Nadia Laras, terima kasih Anda bisa menikmati Java Jazz hari terakhir.
Langsung dari JIExpo Kemayoran, Jakarta. Terima kasih, Nadia Laras.